Hukum Joko Chandra dengan pidana 2 tahun penjara. Meski tim kuasa hukum Joko Chandra menghormati putusan yang dibacakan majelis hakim, Susilo Aribowo menyatakan bahwa terdapat sejumlah kejanggalan dari sidang putusan ini karena berbeda dari fakta persidangan.
Salah satunya, ia menolak bahwa kliennya pernah menginstruksikan kepada sejumlah pihak.
Untuk mengatur dokumen palsu.
Fakta-fakta persidangan yang pertama kita lihat, Pak Joko itu tidak pernah.
Tidak pernah ada orang yang mengatakan.
Hei si A, si B, tolong membuatkan surat perjalanan yang palsu.
Itu tidak ada.
Joko Chandra diberi waktu 7 hari untuk memutuskan.
Apakah akan menerima vonis hukuman yang dijatuhkan hakim atau mengajukan banding.
Sebelumnya, jaksa penuntut umum juga menyeret pengacara Joko Chandra Anita Kolopaking.
Dan mantan Kepala Biro Koordinasi dan Pengawasan PPNS Bareskrim Polri.
Brigjen Prasetyo Utomo karena terbukti bersalah dalam kasus pemalsuan surat Joko Chandra.
Anita dituntut 2 tahun penjara, sementara Prasetyo dituntut 2,5 tahun penjara.
Selain dalam kasus surat jalan ini,
Joko Chandra juga menjadi terdakwa dalam perkara dugaan suap.
Kepada jaksa dan perwira tinggi Polri.
Serta permufakatan jahat di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Pada kasus ini, turut menyeret pejabat di Kejagung.
Jaksa Pinangki Sirna Malasari.
Dan Irjen Pol Napoleon Bonaparte sebagai terdakwa.
Tim Liputan CNN Indonesia.